Memperingati lahirnya ideologi negara, Presiden Jokowi bersama Ibu Iriana memilih menempuh jarak 2.200 km dari ibu kota menuju Ende, Nusa Tenggara Timur.
Mengenakan baju adat Ende dalam upacara pada Rabu pagi, Presiden Jokowi mengajak para tokoh serta pejabat mengaktualisasikan nilai-nilai Pancasila sebagai benteng bangsa.
Dari kota Ende, saya mengajak seluruh anak-anak bangsa di mana pun berada untuk bersama-sama membumikan Pancasila.
Ende dikenal sebagai kota bersejarah.
Di sinilah awalnya Bung Karno merenungkan dan merumuskan Pancasila saat diasingkan pada 1934 silam.
Hari lahirnya Pancasila pun diperingati berbeda di kawasan Borobudur, Magelang, Jawa Tengah.
Warga membentangkan bendera merah putih sepanjang 1 km mengelilingi Candi Borobudur pada Rabu pagi.
Pengibaran bendera ini diikuti oleh 150 orang, terdiri dari gabungan komunitas seni, budayawan, serta relawan.
Ini dilakukan sebagai simbol pemersatu kebinekaan.

Sementara di kota berjuluk Bumi Bung Karno, Blitar, peringatan Hari Lahir Pancasila diwarnai pawai lampion.
Pawai diawali dengan bedol pusoko dari Istana Gebang menuju kantor wali kota yang berjarak sekitar 4 km.
Ratusan lampion dengan beragam bentuk menghiasi jalanan kota seperti Garuda hingga ikon Blitar ikan koi.
Kemeriahan Pawai Lampion kembali digelar setelah 2 tahun ditiadakan akibat pandemi.
Tim Liputan CNN Indonesia.